Kendati masih ada di luar negeri dan statusnya yang tersandung kasus hukum belum jelas nasibnya.
Nama Habib Rizik Syihab mulai disebut-sebut, bahkan sudah direkomendasikan menjadi salah satu calon presiden mendatang.
Apakah munculnya nama Rizik Syihab ini akan mengubah dinamika peta pencapresan?
Atau ini memang hanya pernak-pernik aksesoris jelang pilpres mendatang?
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama Ustadz Selamat Ma'arif, Ketua Umum Persaudaraan Alumni 2.
Terima kasih, selamat sudah datang.
Kemudian ada Bang Riko Marbun, Direktur Eksekutif Media.
Terima kasih Bang Riko sudah datang.
Kemudian saya mau tanya, saya awali dari Ustadz Selamat Ma'arif nih.
Rakornas yang kemudian entah ada yang banyak yang surprise.
Tapi orang seperti Riko Marbun sih nggak begitu surprise gitu Ustadz.
Tapi yang saya mau tanya, bagaimana prosesnya nama seorang Habib Rizik Syihab?
Kemudian muncul dan direkomendasikan.
Menjadi salah satu calon presiden.
Ini kriterianya apa dan bagaimana prosesnya itu, Ustaz?
Iya, jadi sebelum kita membahas calon pemimpin nasional.
Kita sepakat di Rakornas kemarin membahas terlebih dahulu bingkainya.
Sehingga muncul ada kriteria umum.
Sebanyak 12, ada juga kriteria khusus.
Nah, setelah kita punya kriteria, umpamanya nih.
Kan dari 12 itu mengetahui tentang sejarah bangsa Indonesia.
Oke, kita bisa tampilkan juga sambil Ustadz Selamat menjelaskan.
Kita bisa tampilkan grafis kriteria-kriteria apa yang kemudian dimaksudkan.
Atau direkomendasikan di Rakornas ini?
Silahkan Ustaz lanjutkan.
Jadi ada mengetahui sejarah bangsa sehingga jiwa nasionalisnya tinggi.
Mempertahankan negara ini dari pengaruh asing dan asing.
Kemudian juga muncul kriteria memiliki komitmen untuk membangun bangsa.
Kemudian kriteria yang lain juga.
yang terpenting untuk membangun bangsa yang lain juga

Adil dalam menegakkan hukum.
Oke, seperti yang ditampilkan ya Ustadz ya.
Ini persyaratan khusus nih.
Iman dan bertakwa kepada Allah, laki-laki sudah baligh ini khusus.
Iya, kemarin rekomendasinya begitu.
Kemudian yang nomor 5 itu maksudnya barang temuan itu sumber daya alam Indonesia.
Artinya sumber daya alam Indonesia harus dioptimalkan untuk mengatasi rasa lapar.
Yang sekarang di mana-mana terjadi.
Itu maksudnya ya.
Jadi SD kayak Freeport dan sebagainya mesti kembali ke Indonesia.
Jangan buat asing begitu.
Oke, next kita lihat juga ada rekomendasinya atau lainnya ini.
Apa khusus juga masih sama ya?
Ya, ini lanjutan tadi.
Oke, lanjutkan lagi. Oke.
Dari kriteria kriteria khusus ini kemudian bagaimana muncul nama sosok Rizik Syihab?
Nah, setelah kita ketemu kriteria, kemudian kita minta tanggapan dari tiap-tiap daerah.
Karena kemarin itu yang datang di Rakernas 18 provinsi.
Dari jaringan kita ada 256 peserta dari seluruh Indonesia.
Dari Aceh, NTB, Sumatera Barat, Sumatera Selatan, Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Timur, Banten, dan lain sebagainya.
Kita minta tanggapan dari tiap tiap provinsi, dari tiap tiap perwakilan kita, dari tiap jaringan kita.
Nah, dari berbagai tanggapan itu kemudian muncullah beberapa nama.
Yang nama itu harus mengarah kepada kriteria yang disepakati bersama.
Kriteria dulu baru nama.
Nama yang menyesuaikan.
Bukan, nama menyesuaikan pada kriteria.
Nah, muncul terus digodok, akhirnya mengkerucut kepada lima nama yang sekarang beredar.
Lima nama itu ya, mungkin bisa ditampilkan juga nama-namanya ya.
Itu menginginkan Habib Muhammad Rizik Syihab sebagai calon presiden.
Nama-namanya ya, bisa ditampilkan nama-namanya ya.
Kemudian muncul juga Pak Prabowo Subianto, muncul juga Pak Yusril.
Muncul Tuan Guru Bajang, dan yang terakhir Pak Zulkifli Hasan.
Itu yang lebih dominan dari tiap-tiap daerah.
Tetapi akhirnya menyepakati bahwa setelah muncul lima nama itu.
Peserta Rakornas memberikan amanah kepada kami pengurus PA 212.
Untuk memperjuangkan agar HRS menjadi calon presiden Republik Indonesia.
Jadi dari lima nama sebenarnya dikerucutkan lagi HRS harus diperjuangkan gitu ya?
Ya, harus diperjuangkan.
buat apa ada empat nama

buat apa ada empat nama

Karena kita juga realistis, kita kan bukan partai politik.
Kita kendaraan kan nggak punya, itu harus realistis.
Sehingga kita munculkan rekomendasi.
Oleh karenanya dari rekomendasi itu kan harus ada yang paling kita utamakan kan.
Dan itu mengamanahkan pada RS.
Tapi jangan lupa bahwa selain HRS kita juga punya 4 nama yang direkomendasikan.
oke yang sesuai dengan kriteria kriteria tadi
Iya, sedang kriteria tadi.
sehingga sekarang kita bisa mencari yang paling utamakan untuk menjadi calon presiden republik indonesia

Dalam artian berat itu.
Sekarang ada dua nih.
Setelah muncul nama, kemudian muncul amanat untuk memperjuangkan HRS sebagai RI 1.
Akhirnya kami berjuang semaksimal mungkin sebagai pengurus PA 212.
Perjuangan kami yang pertama harus melobi partai-partai.
Itu sedang kita perjuangkan.
Partai-partai mana saja yang di lobi?
Ya, tentunya yang selama ini memang sinergi dengan kita.
Seperti Gary.
Gerindra, PAN, PKS, dan PBB.
Dan hari ini saya baca di media.
PKS lewat Pak Mardani sudah angkat bicara bahwa akan diupayakan di pertemuan Majelis Syuro di PKS.
Ada 10 nama nanti.
Artinya ada peluang itu kan.
Nah, kemudian dua partai PKS, Mapan dan Gerindra.
Kalau PAN, alhamdulillah kan Pak Amin Rais ketua dewan penasehat kita.
Yang memimpin Rakornas.
Juga ketua Dewan Pertimbangan PAN.
Artinya untuk bisa akses komunikasi jauh lebih mudah.
Tinggal bagaimana kita bisa meyakinkan Partai Gerindra.
Bahwa Habib Rizik layak menjadi calon presiden.
Apa yang kemudian membuat Rakornas PA 212 itu kemudian yakin sekali?
Bahwa Habib Rizik Sihab itu orang yang pantas untuk dicalonkan menjadi calon presiden.
Ini nilai jualnya itu apa saat yang kemudian mau

oh iya pertama

yang kedua kita harus memiliki perjuangan pertama
Yang kedua, kita juga harus berjuang.
yang kedua kita juga harus berjuang
Sebab selama ini.
Saya kan temanin beliau hampir 20 tahun.
Tidak pernah keluar ucapan dari beliau.
Dalam obrolan obrolan baik serius maupun santai.
Bahwa beliau ingin jadi presiden.
Ingin mencalonkan, ingin nyapres.
Itu nggak ada dalam rumus Habib Rizik.
Oleh karenanya kita juga harus berjuang.
Meyakinkan beliau bahwa.
Apa yang kami rekomendasikan punya daya dukung yang begitu kuat. Gitu.
Jadi dua perjuangan nih.
Nah, kemudian pertanyaan Anda tadi.
Apa yang membuat meyakinkan peserta?
Hrs sebagai RI 1.
Memiliki basis massa.
Yang datang kemarin itu.
Yang punya pesantren.
Punya ribuan santri.
Bahkan ada sosok kiai yang menjadi.
Ketua Dewan Penasehat.
Pesantren di Jawa Barat.
Tokoh juga yang memiliki basis massa.
Juga hadir memberikan pertimbangan kemarin.
Tapi yang terpenting.
Di berbagai wilayah itu sambutannya luar biasa.
Termasuk kita bikin vote gitu.
Beberapa nama ternyata RS nomor satu.
Ya, urutannya nomor satu.
Ya, survei internal juga kita lakukan.
Nah, kemudian tidak boleh dipungkiri.
Bahwa di Jawa Barat.
Keinginan umat untuk menjadikan HRS sebagai RI 1.
Bahkan selain Jawa Barat.
Diikuti oleh Banten kemarin.
Di Pandeglang itu luar biasa.
Ini yang mungkin luput dari pemberitaan.
Itu deklarasinya itu ratusan ribu.
Kota Pandeglang tertutup oleh umat yang hadir.
Deklarasi HRS jadi calon presiden. Satu, begitu kan.
Kemudian tidak bisa dipungkiri bahwa.
Habib Rizik lah tokoh dibalik.
Juta umat berkumpul.
Dan ini belum pernah ada di Indonesia.
Dan sholat Jumat itu adalah terbesar di dunia.
prestasi yang luar biasa
Jadi rekomendasi proses Rakornas.
Bahkan pencalonan ini adalah proses yang sangat serius.
Bukan proses yang orang orang bilang kan semua partai partai kan.
Sudah punya capres-capres masing-masing.
Kayaknya, waduh, kayaknya kurang begitu serius.
Ini hanya gimmick-gimmick semata. Bagaimana?
Kita sangat serius memperjuangkan.
Bahkan lobby lobby terhadap pimpinan partai.
Bahkan kita sedang berupaya ada sebuah pertemuan.
Sebuah pertemuan kita dengan empat partai tersebut.
Oke, nanti pertemuannya apa segala.
Macam nanti kemudian dibocorkan kepada kita.
Bang Riko, Anda lihatnya ini serius sekali atau
Ya kalau bahasa, kalau dalam apa namanya, kalau dalam film itu ini ada cameo saja gitu.
Orang pemeran pengganti yang kemudian.
Hanya menjadi bumbu pemanis gitu.
Kalau kita ingin menerjemahkan atau mentafsirkan.
Gerakan 212 ini secara lebih dalam.
Kita mungkin harus sedikit ke belakang.
Dan melihat bagaimana gerakan sosial ini sebenarnya muncul.
Dan apa posisi gerakan sosial ini.
Di dalam konteks pertarungan di pemilu mendatang di 2019.
Kalau kita melihat sebenarnya gerakan 212 ini.
Ini adalah gerakan sosial.
Yang sedang mendewasakan dirinya menjadi gerakan politik.
Kalau kita mau mencari padanannya.
Di negara demokrasi lainnya.
Sebenarnya gerakan 212 ini.
Kalau di Amerika Serikat itu mirip sebenarnya dengan.
Begitu ya. Ini sebuah gerakan.
Kalau kita padan-padankan ya.
Jadi kalau kita lihat ya.
Tea Party Movement ini muncul pada tahun 2009.
Persis setelah kekalahan Republik.
Begitu ya, Partai Republik di Amerika Serikat.
Persis setelah kemunculan Barack Hussein Obama.
Presiden berkulit hitam pertama di Amerika Serikat.
Kemudian lingkungan strategisnya pada saat itu.
Situasi yang dihadapi oleh masyarakat Amerika Serikat pada saat itu.
Apa yang selama ini disuarakan oleh.
Yang pertama misalnya.
Kita bisa melihat bahwa.
Kalau di Tea Party Movement itu dia merupakan representasi.
Kanan begitu kan.
Begitu juga bapak-bapak ini.
Kemudian mereka juga representasi.
Mereka lahir dari kegelisahan.
Kelompok yang merasa dirinya dominan.
Kulit putih begitu ya.
Pribumi katakanlah demikian.
Walaupun bisa berdebat pribumi di Amerika Serikat ini siapa begitu ya.
Yang merasa bahwa.
Situasi resesi ekonomi pada saat itu merugikan mereka.
Dan ternyata perwakilan mereka di partai pada saat itu.
Dan situasi politik itu.
Tidak menguntungkan aspirasi politik mereka.
Anda lihat ini mirip.
Mereka sangat serius.
Mereka ini sangat.
Patut diperhitungkan sebenarnya.
kalau kita melihat ya

Apa yang kemudian membuat Pak Selamat dan kawan-kawan ini patut diperhitungkan?
Kalau ketua umum partai gitu ada di meja, ada di.
Ada nama-nama atau ada map-map gitu.
Apa yang membuat map yang disodorkan Pak Selamat ini kemudian dibuka dan dilihat gitu?
Jadi ada tiga tahapan sebenarnya. Tiga tahapannya kita akan bahas di segmen.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut. Kalau tadi Bang Riko menyamakan gerakan ini mirip dengan Tea Party yang ada di Amerika, tapi kan Tea Party ini sebagai sebuah konfigurasi politik kan juga tidak berhasil mencalonkan.
Mencalonkan calon presiden dan memenangkan calon presiden ya dalam pemilihan.
Presiden, apa yang membuat kemudian tadi, ini kan boarding pass ada di ketua.
Rizik nomor satu, tapi apa yang membuat map yang disodorkan beliau-beliau ini dilihat dan dibaca dan dipertimbangkan gitu?
Jadi sebenarnya gerakan ini.
Dia sudah melalui tiga fase.
Fase pertama itu adalah fase edukasi sosial.
Itu mungkin sudah dilakukan semenjak setahun lalu ya.
Setahun atau mungkin 2 tahun yang lalu.
Via media sosial, via ceramah-ceramah, berkunjung ke apa namanya grassroots mereka.
Fase kedua yang mereka lakukan itu adalah tadi seperti yang dibilang Pak Ustadz ini.
Mengklaim berhasil mengumpulkan 7,5 juta umat ya, 7,5.
Untuk kemudian dalam tanda kutip ya menjadi salah satu variable misalnya.
Tumbangnya Pak Ahok pada.

Nah, mereka sekarang sedang masuk ke fase ketiga sebenarnya.
Oh, jadi semacam metamorfosa gitu ya?
Ini semacam sebuah evolusi perkembangan.
Karena gerakan sosial itu di mana-mana.
Ingin menjadikan idenya.
Menjadi nilai atau value.
Yang kemudian dianut.
Dan dimenangkan oleh sistem politik.
Karena kalau Anda bicara ceramah dari door to door.
Atau dari masjid ke masjid.
Itu tentunya tidak akan secepat ketika Anda memiliki instrumen kebijakan negara.
Tapi apa yang membuat beliau beliau ini kemudian patut dipertimbangkan gitu?
Sebagai sebuah entitas, apa namanya, variable yang menguntungkan gitu dalam.
Cuman memang ini harus menjadi apa namanya harus.
Harus menjadi pertimbangan juga buat bapak bapak di gerakan 212 ini.
Ukuran survei deh misalnya.
Anda kan juga meng capture tuh beberapa waktu terakhir.
Nama Habib Rizik Sihab sendiri.
Jadi nama Habib Rizik ini sebenarnya.
Walaupun kami tidak taruh di namanya.
Tapi di dalam pertanyaan semi terbuka.
Itu dia keluar.
Tapi peringkatnya masih terlalu kecil.
Yaitu peringkat ke.
Berapa persen tuh bang?
Tapi yang lebih penting sebenarnya yang perlu saya garis bawahi ini adalah.
Bagaimana pada saat mereka ini ingin melakukan political engineering itu.
Yang paling penting adalah stay relevant.
Tetap menjadi relevan.
Itulah kenapa tadi dalam bahasanya mereka sadar.
Bahwa tiket itu nggak ada di mereka.
Tapi mereka harus selalu memasukkan ada man of the match.
Itu siapa namanya?
Itulah yang namanya Habib Rizik Sihab.
Jadi walaupun mungkin Habib Rizik ini ya nanti tidak.
Kalau kita bicara kalkulasi politik, rasanya secara rasional.
Sulit untuk melihat Pak Habib ini.
Masuk di dalam kancah pertempuran secara langsung.
Secara legal formal dan lain sebagainya.
Di tengah sistem politik seperti ini.
Tapi dia ingin dikatakan sebagai man of the match.
Walaupun dia tidak ada di sana.
Dengan munculnya Habib Rizik satu dari sekian banyak nama.
Mereka ingin mengatakan.
Hoi, kami ini yang mendorong mobil Anda.
Jadi nanti kalau mobil Anda sudah jalan.
Nah, kita jangan ditinggal di belakang.
Seperti Gareth Bale lah di final.
Kurang lebih lah begitu.
Ini juga kalimat Bang Marco yang kemarin di Rakornas juga.
Karena selama ini banyak anggapan bahwa kita tuh hanya mendorong mobil.
Setelah mobilnya jalan kita ditinggal.
Sehingga kemarin Pak Tato mengatakan.
Sekarang bukan waktunya kita mendorong lagi.
Kita ada dalam mobil itu.
Ustadz, tapi apakah tidak ada rasa kikuk atau rasa bersalah?
Misalnya kan kalau kita baca gerakan 212 ini.
Awalnya kan bukan gerakan politik praktis gitu kan.
Gerakan moral, gerakan spiritual.
Yang tentu saja ada maksud politik.
Tapi kan bukan gerakan politik.
Apakah Anda tidak merasa
Wah, ini jadi agak menyalahi apa yang kemudian menjadi aspirasi umat.
Enggak, jadi gini.
Gerakan kita dari awal kan gerakan bela Islam.
Itu kan gerakan dari muncul dari kita spiritual dan sosial.
Tapi nggak bisa dipungkiri juga.
Bahwa salah satu bagian membela agama itu bisa melalui konstitusi.
Membela agama kita itu juga bisa diperjuangkan lewat jalur politik.
Nah, bagaimana dengan pernyataan Ali Mokhtar Ngabalin yang berikut ini?
Nanti Ustadz juga saya minta untuk apa.
Komentar, kita lihat, saksikan komentarnya.
Sebagai tenaga ahli utama di kantor staf kepresidenan Republik Indonesia.
Saya ingin menyampaikan bahwa.
Itu adalah cikal bakal dari Presidium 212.
Saya hadir dalam musyawarah untuk mengganti nama.
Dan saya orang yang mendukung persaudaraan 212.
Itu bukan organisasi politik.
Itu adalah organisasi dalam mengumpulkan semangat.
Ruh dari perjuangan banyak orang dari seluruh Indonesia.
Datang ke Jakarta.
Karena itu saya ingin mengatakan bahwa tidak boleh organisasi itu.
Dipakai untuk kepentingan politik.
Kepentingan birahi kekuasaan politik siapa pun.
Termasuk Ketua Dewan Pembinanya Pak Amin Rais.
Tidak boleh untuk kepentingan politik, bahkan birahi politik pun tidak boleh.
Karena itu menyalahi apa yang kemudian diamanatkan oleh masyarakat gitu.
Jadi gini, Bang Ali Mukhtar, kawan saya, sahabat saya kenal beliau.
Tapi saya berharap beliau jujurlah kepada umat ini.
Pertama, saya perlu luruskan.
Nggak bisa dipungkiri gerakan kita di DKI Jakarta itu berimbas pada gerakan politik.
Ya kan, dari awal gerakan membela Islam untuk menumbangkan penodaan agama.
Akhirnya kan berdampak pada gerakan politik kalahnya Ahok di pilkada.
Itu nggak bisa dipungkiri.
Yang kedua, saya perlu luruskan.
Bang Ali Mukhtar waktu kita ada Munas di bulan Januari, memang beliau datang.
Datang sebagai ketua Bakomubin.
Kan kita undang seluruh ormas tuh waktu itu.
Dan perlu diingat ketika itu Bang Ali Mukhtar hadir di ruangan.
Kemudian separuh perjalanan semua peserta menghendaki beliau keluar ruangan.
Karena beliau kita kasih waktu untuk memberikan sebuah pendapat.
Ternyata pendapat beliau sangat kental membela penista agama.
Sehingga seluruh peserta Munas akhirnya menginginkan beliau nggak ada di ruangan.
Dan akhirnya hanya beberapa jam nggak sampai selesai beliau meninggalkan ruangan.
Tidak dalam ruangan Munas.
Jadi Anda nggak setuju bahwa memang ini menyalahi gerakan sosial dan moral yang selama ini.
Itu ungkapan Bung Ali yang saya pikir.
Kekhawatiran yang berlebih, ketakutan yang berlebih.
Karena capresnya itu sudah tinggal di ujung kuku kalahnya.
tidak saya pikir itu saja
Oke, kita kembali ke bumi lagi.
Kita kembali ke Bung Miko.
Stay relevant kalau kata Rico Marbun tadi.
Bagaimana untuk menjadikan ini mimpi atau harapan ini kenyataan?
Kan harus ada boarding pass dari partai politik.
Kalau kita tadi Ustadz sudah mengungkapkan langkah langkah politiknya seperti apa.
Mungkin akan yang lebih detail lagi seperti apa.
Setiap partai politik itu kan punya calon calon presidennya masing masing.
Bahkan tadi Anda yang katakan partai-partai yang selama ini berkongsi quote unquote dengan 212.
Dan juga PAN ini sudah punya jagoan masing masing.
PKS malah punya 9.
Pan punya Pak Zulhasan.
Bahkan Pak Prabowo punya, Gerindra punya Pak Prabowo.
Bagaimana Anda bisa yakin Habib Rizik kemudian bisa menjadi
Apa namanya, gadis manis yang dilirik oleh partai partai ini gitu misalnya.
Pak Zulkifli pernah mengatakan.
Bahwa siapa pun yang didukung oleh HRS.
Beliau akan dukung.
Itu di media dimuat.
Ustadz Arifin Ilham juga mengatakan hal yang sama.
Ini pun yang menguatkan.
Kemudian kalau PKS, kita sering sering komunikasi dengan PKS.
Artinya mereka welcome dengan Habib Rizik.
Tidak punya persoalan Habib Rizik.
Dan yang terpenting kita bisa memberikan keyakinan kepada partai bahwa.
Memang basis masa Habib itu real gitu kan.
Di mana tempat, di sekian provinsi.
Nah, ini yang sedang kita perjuangkan dengan meyakinkan partai itu.
Sebab kalkulasi politik kan selalu berubah.
Dalam orang politik kan ukurannya menang dan kalah.
Nah sekarang kita kalau bisa membuktikan bahwa peluang menangnya besar kepada partai-partai.
Kami yakin tiket itu akan diserahkan kepada kita.
Jadi partai akan realistis juga pada ujungnya.
Kalau misalnya Ustadz nih.
Kalau misalnya Gerindra akan tetap mencalonkan Prabowo.
Begitupun dengan partai-partai lain.
Apakah Habib Rizik dan PA 212 akan mendukung calon calon yang didukung oleh
Ingat, selain HRS kita punya 4 rekomendasi nama lainnya.
Itu juga bagian dari perjuangan kita.
Walaupun ada yang lebih utama diperjuangkan.
Tapi ada empat nama tuh.
Jadi jangan lupa kita ada empat nama juga kan.
Jadi siapa pun yang masuk dari empat nama itu pasti akan didukung.
Kalau tadi kriteria, oke, saya potong.
Kalau tadi kriteria kriteria yang sudah dibangun tadi kan oleh Ustadz Selamat Ma'arif dan juga PA 212.
Itu kan kriteria-kriteria umum yang mungkin saja saya dan Riko Marbun sendiri bisa masuk dalam kriteria itu.
Tapi kenapa nama Presiden Jokowi?
Tidak dianggap masuk dalam kriteria itu.
Ada kriteria yang kita pikir beliau nggak masuk.
Yang mana tuh?
Contoh, kan ADKRT harus bisa menjaga keadilan dalam pilkada, pilpres, pileg.
Nah, ini ada indikasi bahwa kasus KTP itu akan berdampak kepada ketidakadilan dalam pemilu nanti.
KTP yang barusan.
Yang terbongkar, ya kan.
Tapi kan itu baru asumsi kan?
Tapi kan publik nggak bodoh-bodoh amat. Ya.
Yang keduanya ada juga poin yang harus adil terhadap masalah terorisme.
Terhadap ulama-ulama itu kan bagian dari kriteria.
Dan itu tidak masuk Presiden Jokowi?
Oke, oke. Anda lihatnya gimana?
Jadi begini, saya belum bisa membayangkan apa metode nanti yang akan dipakai oleh kawan-kawan di 212 ini.
Untuk memaksa partai politik memberikan tiketnya kepada orang yang mereka ini.

Lihat di Amerika itu mereka memang punya mekanismenya.
Mekanismenya ada konvensi internal partai politik.
Dan itu fair enough.
Jadi kalau jadi pada saat itu misalnya kita bisa melihat kenapa orang seperti Donald Trump itu bisa naik ya.
Karena memang masa dari Tea Party ini, konservatif yang ada di Republik ini dia mereka menggrill istilahnya apa ya.
Mereka menghantam habis calon-calon yang selama ini di mereka persepsi sebagai orang Republik yang keluar jalur begitu.
Ini kembali ke kitohnya.

Jadi kita bisa melihat orang seperti saudara kandung dari George Bush misalnya itu bisa terpental padahal dia tadinya dielu-elukan begitu ya.
Ada mekanisme internal yang mereka bisa terlibat di dalamnya dan masanya begitu ya.
Yang menjadi pertanyaan sekarang adalah begitu ya, dan kritik saya adalah cara seperti apa yang akan dipergunakan oleh kawan-kawan di gerakan.
selain misalnya datang
Selain misalnya datang.
Bersilaturahmi, negosiasi, komunikasi politik begitu ya.
Yang paling mungkin terbayang oleh saya sebenarnya itu adalah street politics.
Karena kalau Anda bicara tentang politik, itu Anda bicara tentang quantity sebenarnya.
Anda ini mau maju sebagai calon, apa sih yang Anda punya? Berapa popularitas Anda? Berapa masa yang bisa Anda
jadi ada show of force seperti perayaan dtni gitu ya
berapa masa yang berapa masa yang anda bisa bawa berapa resources yang anda miliki
dan itu metode yang dipakai oleh lawan populasi
Itu metode yang dipakai oleh lawan politik Ahok pada 2017.
Kalau kita bayangkan sekarang ya, situasi yang ada sekarang ini menjelang Pilpres 2019.
Di mana satu, ada resesi ekonomi.
Di mana kedua ada isu tentang terorisme.
Dua hal ini, terutama resesi ekonomi yang sekarang ini sedang terjadi.
Sebenarnya itu isu empuk yang bisa menjadi entry point dari kawan-kawan di gerakan ini untuk menunjukkan kepada tadi bahasanya. Pak.
Nah, itu kurang lebih. Kurang lebih.
Strategi-strategi selain lobby-lobby, duduk-duduk, ngeteh bersama, ada nggak kemudian penunjukan show of
Jadi kemarin setelah ada rekomendasi nama, kemudian amanat memperjuangkan HRS, ada lanjutan rakornas sampai jam 10 malam.
Salah satunya adalah pembentukan jaringan seluruh Indonesia.
Nah, kalau nanti ini jaringan sudah terbentuk, kita bisa deskripsikan kepada pimpinan partai akan jadi pertimbangan sendiri.
Kemarin ketika Rakornas juga ada sebuah gagasan dari teman-teman bahwa gerakan 212 itu dari mulai muncul sampai dengan sekarang itu terbiasa memberi bukan diberi.
Itu muncul tuh.
Nah, kalimat itu menjadi teman bersama bahwa gerakan kita harus terbiasa memberi bukan diberi.
Karena faktanya dari setiap aksi kita luar biasa.
Mereka banyak memberi ya daripada diberi.
Sehingga jangan pernah khawatir.
Jangan pernah khawatir.
Kalau nanti partai itu mengusung HRS, urusan relawan, saksi, kita yang biayai.
Itu jaminan-jaminan real konkret kalau kata.
Tapi masalah yang ukuran.
Dari umat untuk umat.
Karena memang hasilnya sudah terbuka. Tapi gini Ustaz, yang
Kemudian banyak orang bicarakan juga meskipun saat ini ya Anda bisa mengatakan ini kriminalisasi, tapi kan status hukumnya juga masih debatable gitu di sini.
Masih punya ganjalan-ganjalan hukum.
Ini menjadi ganjalan nggak dalam politik?
Atau menurut Anda ini sangat bisa dikompromikan?
Ada dua hal ya.
Pertama Anda bicara prosedur.
Yang kedua, Anda bicara apa namanya persepsi yang sedang terbangun.
Kalau bicara prosedur tentunya ini agak berat ya.
Kalau kita bisa membayangkan bagaimana tiba tiba beliau pulang dan kemudian selesai begitu saja kasus hukumnya dan kemudian ikut di dalam kontestasi.
Tetapi yang ingin saya garis bawahi di sini sebenarnya.
Kenapa gerakan ini bisa muncul?
Karena moodnya itu memang terbangun.
Dari survei yang kita lakukan itu misalnya.
Bukan hanya dari lembaga saya.
Tapi misalnya begini.
Kenapa perkataan Pak Ali Muhtar Ngabalin itu berbeda logikanya dengan teman teman di 212 ini?
Karena memang mereka punya dua tesis yang berbeda.
Kalau teman teman ini dari awal memang gerakan politik.
Jadi memang tidak ada apa namanya, tidak pernah ada pemisahan antara gerakan sosial.
Gerakan keagamaan mereka dengan gerakan politik.
makanya pak ali muhtar ngabalin itu
Awalnya kan mengklaim bahwa ini bukan gerakan politik.
Ini gerakan politik. Ini.
Ini gerakan politik.
Artinya tidak perlu kita apa namanya bagaimana gitu ya kita poles-poles.
Ini adalah gerakan politik.
Tinggal yang kedua, kenapa ini bisa menjadi gerakan politik?
Karena mood publiknya itu memang ada.
Kalau misalnya survei yang dilakukan oleh pak kawan saya, Pak Denny misalnya ya.
Menyatakan bahwa agama dan politik itu tidak bisa dipisah.
Nah, itulah kemudian sentimen seperti inilah kemudian yang dikelola secara masif oleh.
Pertanyaan saya, ini kan kalau mungkin HRS sendiri dicalonkan, ini kan banyak yang menganggap ini mewakili kelompok Islam misalnya.
Menurut Anda seberapa merepresentasikan sih sosok HRS dalam antropologi politik Islam di Indonesia termasuk?
Dia hanya mewakili satu bagian, satu segmen saja.
Secara ceruk suara.
Nah, yang harus dilakukan oleh gerakan ini sebenarnya bukan menonjolkan aktornya.
Tetapi menjadi perekat bagi semua kekuatan dalam tanda kutip umat lah.
Itulah kritik saya misalnya tadi ya.
Kenapa kok kalau kita melihat konfigurasi dari calon yang dihadirkan itu?
Itu partai Islam hanya PKS dan PAN.
Ya, bagaimana nasibnya dengan PKB.
Nah, seharusnya 212 ini menjadi katalis begitu ya untuk pemersatuan umat ini.
Itu diajak ngomong nggak, Ustaz? Terakhir nih sebelum kita break.
Pasca Rakornas kemarin itu tentunya kita juga tidak akan menutup pintu dialog dengan beberapa partai yang kita anggap masih bisa untuk berkomunikasi.
Tapi kalau ada partai yang kita anggap sangat berseberangan dalam soal prinsip, tidak memungkinkan untuk buka pintu dialog.
Ya saya pikir Anda tahu lah, nggak usah sebutkan nama.
Jadi gini, kalau partai yang berbasis masa Islam, saya pikir masih ada peluang untuk kita bisa duduk bersama.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya, apakah ini hanya akan jadi ya pepesan kosong bahwa semangatnya ini tidak akan teraplikasi karena lagi-lagi semua kuncinya ada di partai-partai politik.
Atau memang ini betul kata Anda dan kata Ustaz Selamat ini akan menjadi.
Pendorong partai politik untuk bisa mempertimbangkan.
Nama ini menjadi salah satu kandidat yang akan bertarung.
Terima kasih, selamat malam atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetap di layar Pemilu Terpercaya.